Ya, kita ke informasi selanjutnya.
Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19,
Per hari ini, 15 Oktober 2020.
Terdapat penambahan 4.411 kasus baru.
Sehingga total kasus COVID-19 Indonesia adalah sebanyak 349.160 kasus.
Pasien sembuh bertambah 5.810 orang.
Sehingga total kasus sembuh 273.661 pasien.
Mereka yang meninggal dunia juga sayangnya bertambah 112 orang.
Menjadi total mencapai 12.268 orang.